Langkah ganda putra Indonesia Fajar Alfian dan Muhammad Rian Ardianto juga harus terhenti di babak perempat final Indonesia Master 2000.
Pasangan ranking 1 dunia ini harus takluk dari ganda putra Tiongkok Liu Yuchen dan Ou Xuanxi melalui rubber game 21.
Yang penting memang hari ini mereka di poin-poin terakhir bermain sangat luar biasa.
Apalagi di poin-poin terakhirnya defense-nya gak gampang mati ya. Kita memang harus.
Benar-benar harus pinter memanfaatkan momentum itu.
Cuman tadi di poin-poin terakhir kita mungkin agak sedikit terburu.
Masih banyak evaluasi yang harus kita lakukan untuk menghadapi pertandingan-pertandingan ke depan.
Buat saya menang kalah itu tipis tadi ya.
Fajar Rian juga sudah memberikan kemampuannya yang maksimal.
Saya lihat cuma hanya beberapa error aja sih ya.
Menurut saya sih imbang.
Saya berharap nanti setelah selesai ini kita evaluasi kekurangan di mana, kelebihannya di mana.
Jadi untuk ke depan turnamen yang paling mendekati.
Kalau saya tidak salah nanti si Fajar sih mau main di Bergu Asia, main di Dubai.
Tapi yang jauh lebih fokus nanti persiapan.
Buat All England-nya.